Terima kasih Anda masih bersama kami.
Seorang aktivis lingkungan di Bandung punya cara unik untuk mengurangi polusi akibat asap kendaraan.
Bersama dua rekannya, ia akan bersepeda menempuh jarak sejauh 500 km dari kota Bandung ke kota Solo.
Hari Konstandi adalah seorang arsitek yang peduli terhadap lingkungan.
Tahun 2008 silam, ia mencetuskan gerakan pungut sampah di Kota Bandung.
Di usianya yang memasuki 61 tahun, Hari yang akrab disapa Kang Aki ini setiap hari beraktivitas dengan berjalan kaki, berlari, dan bersepeda. Jadi seperti ide sepeda tuh saya udah mulai dari kapan.
Putuskan, jadi setelah saya pakai, setelah itu saya praktis nggak pakai motor dan mobil lagi. Jadi selalu tiap hari, betul. Jadi ke mana pun saya pakai. Jadi keluar kota pun atau keluar negeri pun ke mana saya selalu bawa sepeda. Sejalan dengan hobinya, kini Hari aktif mensosialisasikan program Ecotransport yang tengah dijalankan di Kota Bandung.
Bicara ekotransport, konsepnya adalah transportasi yang ramah lingkungan, yang kalau boleh bahasa sederhananya adalah menggunakan moda berjalan kaki atau bersepeda dan angkutan publik. Jadi lebih humanis.
Aki sedang bersiap untuk menyampaikan program Ekotransport keluar kota Bandung.
Rencananya ia bersama dua orang rekannya akan bersepeda menempuh jarak 500 km dari kota Bandung ke kota Solo.
Saya mau sampaikan kebaikan yang ada di Bandung ke kota-kota yang kami lalui. Juga kita belajar kalau sana emang ada kebaikan di sana yang kita nggak punya di sini.
Di samping tetap ya, saya masih sebagai penggiat lari dan sepeda.
Mereka akan memulai bersepeda pada Rabu pagi 10 Mei 2017 dari Kota Bandung menuju
Selanjutnya dari Cirebon menuju Pekalongan, kemudian dilanjutkan ke Semarang dan berakhir di Solo, Jawa Tengah.